Berdasarkan data dari laman corona.jakarta.go.id.
Hingga tanggal 20 September 2020.
Tercatat 62.886 kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di Jakarta.
Sebanyak 49.209 atau 78,3% dinyatakan sembuh.
Sementara 1.561 orang atau 2,5% meninggal dunia.
Pada pekan pertama PSBB Jilid 2 diberlakukan.
Mulai Senin 14 September hingga Minggu 20 September.
Ada 8.009 kasus tambahan positif COVID-19.
Dengan rata-rata 1.144 kasus per hari.
Sementara penambahan kasus positif COVID-19 pada pekan terakhir PSBB transisi.
Antara Senin 7 September hingga Minggu 13 September.
Ada 8.173 kasus dengan rata-rata 1.167 kasus per hari.
Artinya, ada penurunan jumlah kasus positif baru.
Pada pekan pertama PSBB Jilid 2 sebesar 1,1.
9%.
Sementara itu, guna menegakkan kedisiplinan masyarakat menggunakan masker.
Sebagai upaya mencegah penyebaran COVID-19.
Operasi justisi akan terus digelar.
Melibatkan 6.800 personel gabungan.
Dalam acara Bincang Satgas COVID-19,
Yang diunggah di channel YouTube BNPB.
September lalu.
Kasatpol PP DKI Jakarta Arifin menyampaikan.
Bahwa tingkat kedisiplinan masyarakat menggunakan masker semakin baik.
Mencari.
Orang yang tidak menggunakan masker di ruang publik.
Sekarang ini agak sulit.
Lebih banyak orang patuh.
Dibandingkan orang yang tidak patuh.
Lebih banyak yang disiplin menggunakan masker.
Dibandingkan tidak menggunakan masker.
Selain mengawasi penggunaan masker.
Operasi justisi juga akan fokus pada kerumunan masyarakat.
Pada PSBB jilid 2 ini.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta membatasi kerumunan orang.
Sebagai upaya pencegahan penyebaran COVID-19.